Beginilah kondisi kawasan pemukiman padat yang berada di dekat proyek Tanggul Laut Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara, Senin siang.
Terlihat hamparan sampah menumpuk di bantaran tanggul ini sehingga seperti lautan sampah mengepung kampung.
Sampah-sampah ini didominasi sampah rumah tangga, plastik maupun styrofoam.
Alhasil aktivitas warga khususnya akses jalan sedikit terganggu.
Warga umumnya membuat jembatan seadanya dari kayu dan bambu untuk melintasi lautan sampah itu.
Bahkan tampak pula sejumlah anak-anak terpaksa bermain di sekitar lautan sampah.
Sedikitnya 7 RT dari 2 RW 4 dan 15 Kelurahan Kalibaru yang terdampak kondisi ini.
Kondisi tersebut diketahui sudah terjadi sejak Oktober 2020.
Kawasan ini tidak mempunyai tempat pembuangan sampah.
Tidak heran warga membuang sampah ke bantaran tanggul laut ini.
Sebenarnya warga sudah melaporkan kondisi tersebut ke pihak pemerintah setempat.
Bahkan pihak petugas PPSU dan lingkungan hidup Kelurahan Kalibaru sempat melakukan pembersihan sampah.
Namun hanya 2 hari dan tidak ada kelanjutannya lagi.
Pak, sejak kapan sini, Pak?
Semenjak ya itu tadi di bulan.
10-an lah tahun 2021 ya.
Berarti tidak ada tempat pembuangan sampah ya Pak di sini Pak?
Walaupun ada pengangkutan sampah dari warga sini, Pak ya?
Belum ada, Pak, sampai saat ini.
Diharapkan pemerintah setempat menyediakan tempat pembuangan sampah sementara di kawasan ini.
Sehingga warga tidak membuang sampah sembarangan.